Dinas Kesehatan DKI Jakarta melaporkan ada 13 kasus cacar monyet atau monkeypox di Jakarta.
Dari 13 kasus, sebanyak 12 pasien merupakan kasus positif aktif atau belum sembuh.
Selanjutnya kita akan tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Karmel Mursalim yang saat ini berada di Dinas Kesehatan Jakarta.
Selamat pagi menuju siang, Karmel.
Ini apa yang bisa Anda sampaikan terkait perkembangan kasus cacar monyet ini? Iya, selamat pagi menjelang siang Lia dan Sarah. Dinas
Saat ini juga seluruh pasien yang terkonfirmasi positif.
Tengah menjalani perawatan di sejumlah fasilitas kesehatan yang tersebar di ibu kota Jakarta.
Nah, menurut Dinas Kesehatan, perawatan akan dilakukan hingga luka pada tubuh pasien mengering secara sempurna.
Selain dari itu juga ditemukan bahwa monkeypox ini berasal dari sejumlah area atau kawasan di Jakarta.
Yakni Setiabudi, Mampang, Jatinegara,
Lalu juga Grogol, Petamburan, dan Kembangan.
Nah, mereka saat ini sekali lagi Lia dan Sarah.
Tengah menjalani perawatan di sejumlah rumah sakit.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta mengatakan bahwa Rumah Sakit Umum Daerah DKI Jakarta
Dan juga Rumah Sakit Penyakit Infeksi Prof. Dr. Sulianti Saroso di Jakarta Utara.
Menjadi dua rumah sakit rujukan untuk penyakit monkeypox.
Nah, Lia dan Sarah, mungkin saya bisa memberi sedikit background.
Bahwa menurut Kementerian Kesehatan, monkeypox atau cacar monyet ini merupakan penyakit zoonosis.
Atau dalam arti penyakit yang ditularkan dari hewan ke manusia.
Nah, inang utamanya memang monyet sehingga penyakit ini diberi nama monkeypox.
Nah, saat seseorang terpapar oleh penyakit monkeypox atau cacar monyet,
Maka kulitnya akan muncul bintik-bintik yang bernanah bahkan melepuh.
Sama seperti cacar pada umumnya.
Monkeypox juga disertai dengan demam, namun ada pembengkakan di kelenjar bening di bagian ketiak.
Nah, data Kemenkes mengatakan bahwa dari 13 orang yang terkonfirmasi positif tersebut,
Seluruhnya adalah pria atau laki-laki di usia produktif.
25 hingga 29 tahun.

Nah, penyakit monkeypox ini memang menular seperti cacar pada umumnya.
Jadi bisa tertular antara manusia melalui droplet atau cairan tubuh saat bersin, saat batuk, atau saat berhubungan seksual.
Nah, sedangkan untuk penularan dari hewan ke manusia dapat terjadi saat ada gigitan dari hewan.
Dan juga saat ada kontak langsung dengan hewan yang terkontaminasi atau terpapar virus tersebut.
Menurut World Health Organization, gejala monkeypox seperti bintil-bintil, demam, dan pembengkakan kelenjar getah bening tersebut.
Terjadi 6 hingga 16 hari setelah seseorang terpapar dengan masa inkubasi virus selama 6 hingga 13 hari.
Nah, untuk mencegah penyebaran.
Monkeypox di DKI Jakarta, Kementerian Kesehatan juga telah mengadakan atau membagikan vaksinasi monkeypox mulai tanggal 24 Oktober lalu.
Nah, Kementerian Kesehatan telah menyediakan sebanyak 1.000 dosis yang untuk diberikan ke 500 orang.
Jadi sasarannya memang saat ini 500 orang.
Ada pula vaksinasi yang dibagikan ke warga merupakan vaksinasi impor dari Denmark.
Saat ini memang baru tersedia.
1.000 dosis karena akan diberikan secara berkala dengan interval 4 minggu sebanyak 2 dosis.
Nah, pembagian vaksinasi tersebut sudah dilakukan di seluruh daerah DKI Jakarta di sejumlah fasilitas yang ditunjuk oleh Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Tersebar di Jakarta Utara, Pusat, Timur, Barat, dan Selatan.
Selain dari itu, Kementerian Kesehatan juga telah berkoordinasi dengan sejumlah instansi terkait.
Yang bekerja langsung dengan satwa untuk lebih waspada dengan penyebaran monkeypox tersebut.
Nah, rencananya nanti pukul 1 siang waktu Indonesia Barat, Kementerian Kesehatan akan mengadakan konferensi pers mengenai update atau perkembangan terbaru terkait kasus monkeypox yang ada di Indonesia.
Kami akan terus pantau Lia dan Sarah bagaimana perkembangannya.
Baik, terima kasih.
Karmel Mursalim melaporkan dari Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Selanjutnya, Dinas Kesehatan DKI Jakarta melaporkan ada 13 kasus cacar monyet atau monkeypox di Jakarta.
Dari 13 kasus, sebanyak 12 pasien merupakan kasus positif aktif atau belum sembuh.
Lalu apa itu penyakit cacar monyet?
Ya, memang cacar monyet adalah penyakit akibat virus langka yang disebabkan oleh virus dari hewan atau zoonosis.
Monyet ini adalah inang utama virus monkeypox.
Oleh sebab itu penyakit ini disebut dengan cacar monyet.
Masa inkubasi atau interval dari infeksi sampai timbulnya gejala cacar monyet ini berlangsung 6 hingga 16 hari.
Dan gejalanya ini berupa sakit kepala hebat, demam, pembengkakan kelenjar getah bening, sakit punggung, panas dingin, hilang nafsu makan, muncul ruam atau bintil, dan juga nyeri otot.
Ruam ini umumnya akan muncul pertama kali di bagian wajah, lalu menyebar ke seluruh tubuh.
Lalu penularan terjadi ketika ada kontak langsung dengan hewan yang terinfeksi maupun pasien yang terkonfirmasi cacar monyet atau monkeypox lalu gigitan hewan.
Nah, hewan-hewan yang menularkan di antaranya adalah monyet, tikus, tupai, dan penularan penyakit cacar monyet ini di antara manusia berlangsung melalui kontak langsung dengan luka di kulit, cairan tubuh, droplet, serta menyentuh permukaan yang terkontaminasi.

mengapa penularan terjadi ketika ada penyakit cacar monyet
Penularan juga bisa terjadi jika mengkonsumsi daging hewan liar yang terkontaminasi virus.
Pencegahannya dapat dilakukan dengan pola hidup bersih dan sehat.
Cuci tanganlah sebelum makan atau setelah kontak dengan hewan.
Tidak makan daging hewan liar yang tidak dimasak dengan baik.
Lalu batasi kontak fisik dengan orang yang terkena cacar monyet.
Pencegahan juga bisa dilakukan dengan vaksin cacar.
Vaksin cacar diyakini bisa mencegah penyakit cacar monyet sebesar 85%.
Dan hingga saat ini belum ada obat cacar monyet secara spesifik.
Orang yang terkena cacar monyet bisa pulih dengan sendirinya dalam 2 hingga 4 minggu.
Sejumlah negara menggunakan tecovirimat sebagai cara pengobat cacar monyet.
Dan obat ini bekerja dengan menghambat virus monkeypox berkembang biak.
Seseorang yang mengalami gejala cacar monyet disarankan untuk memaksimalkan waktu istirahat.
Mencukupi kebutuhan cairan dan nutrisi.
Serta menjaga pola makan sehat.
Pengidap cacar monyet juga disarankan untuk melakukan karantina mandiri.
Untuk meminimalisir penyebaran.
Jika kondisi memburuk, maka disarankan untuk dirawat inap di rumah sakit.